Untuk memperbarui ledakan di Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu malam, saat ini kami telah terhubung kembali dengan Kapolda Makassar, Sulawesi Selatan, Irjen Pol Anton Charliyan. Selamat malam, Pak.
Selamat malam Mbak Daniar, salam Tribrata.
Ya, bagaimana Pak untuk situasi terkini dan juga pantauan dari pihak kepolisian terkait dengan ledakan di sana?
Jadi dari TKP sudah saya lihat bahwa itu ledakan itu berasal dari gas. Itu berdasarkan hasil keterangan dari para tetangga, para Pak RW, dan di sana ada kerusakan 3 rumah.
Dua rumah yang sebagai tempat penampungan gas itu sendiri, satu rumah adalah rumah orang lain.
Adapun untuk korban ada 4 orang, 3 orang luka bakar dan 1 orang.
Dari yang luka bakar itu yang paling parah luka bakar 50%, tapi insya Allah semuanya akan bisa sehat kembali berdasarkan keterangan dari dokter.
Dan sekarang tim Labfor sedang meneliti apa penyebab kebakaran karena sebelumnya terjadi kebakaran di sana.
Sehingga api harus dipadamkan dulu dan kira-kira setengah jam yang lalu api.
Sudah padam, sekarang tim sedang bekerja untuk menyelidiki apa sesungguhnya penyebab terjadinya ledakan tersebut.
Lalu berapa banyak tim kepolisian, Pak, yang sedang melakukan penyelidikan dan juga antisipasi ledakan?
Sekitar 50 orang lah, karena baik dari tim Lapor, dari tim Gegana maupun tim Gihanda.
Karena walaupun bagaimana tetap kita.
Walaupun dari mereka sudah dikatakan bahwa itu berawal dari gas, dan juga saya sudah wawancara singkat juga dengan korban di rumah sakit bahwa memang itu berasal dari gas dan memang rumah tersebut adalah penyalur gas. Begitu.
Jadi tidak ada unsur lainnya ya Pak dalam ledakan seperti ini.
Memang bisa kita simpulkan awal ini merupakan ledakan terjadi dari tabung gas.
Karena dari mereka pun juga ya kemungkinan kan kalau dari tabung gas dari yang sudah-sudah pernah terjadi itu biasanya dari gas oplosan atau mungkin ada api rokok atau apa sehingga menyebabkan ledakan.
Tapi kalau dari bahan-bahan lain, sementara dari TKP tadi kami pun juga ke TKP belum ada ke arah tersebut.
Ada himbauan untuk masyarakat sekitar, Pak?
Karena saat ini juga polisi masih terus
Mencari tahu penyebab pasti dari ledakan?
Ya, pertama kali hati-hati dalam membeli gas oplosan dan juga bagi para penyalur, karena penyimpanan gas itu harus ada aturannya tersendiri.
Jangan sampai disatukan dengan bahan-bahan yang bisa menimbulkan panas, kimia panas dan lain-lain.
Karena itu akan menyebabkan terjadinya.

Suhu panas tertentu pun juga gas itu sendiri kan bisa meledak.
Jadi untuk gas itu sendiri harus.
AC, dan lain-lain itu kan harus dipatuhi.
Terutama bagi para penyalur.
Demikian juga bagi para pemakai, pastikan bahwa gas tersebut adalah bukan gas oplosan.
Karena kalau gas oplosan, kalau bocor pun juga bisa meledak.
Bicara soal gas oplosan, jika memang ini benar gas oplosan, adakah tindak lanjut hukum yang nantinya akan dilakukan oleh kepolisian?
Ya jelas pasti akan kita selidiki dari mana asalnya, siap dari mana belinya.
Dan masalah gas oplosan itu kan bukan sekali dua kali Polri mengadakan penggerbekan.
karena memang ini pun juga diminta oleh pertamina

Ini sangat merugikan juga perekonomian negara karena dengan adanya gas oplosan kan terjadi penggelapan untuk berat daripada gas tersebut.
Baik, namun sampai sejauh ini kita tidak bisa menyimpulkan apakah itu memang gas oplosan dan apa yang menjadi penyebab. Saat ini kepolisian juga masih terus bekerja.
Tidak, untuk masalah ini sudah bisa dipastikan penyebabnya.

Ke mana-mana lagi. Ini sudah jelas.
Dari gas. Namun
Untuk gas oplosannya belum ya, Pak? Lain, gitu kan. Baik.
Terima kasih Kapolda Sulawesi Selatan Irjen Pol Anton Charliyan sudah bergabung di CNN Indonesia Tonight.
Informasi yang tadi sudah kami perbaharui sedikit bahwa pihak kepolisian sampai sejauh ini masih terus mencari tahu memang penyebab adalah merupakan gas, namun terkait dengan gas oplosan.
Ataupun dengan informasi-informasi lain juga masih terus diteliti oleh pihak kepolisian yang sudah berada di sana.